Halte Transjakarta di kawasan Tendean terbakar pada Senin sore. Belum diketahui penyebab kebakaran tersebut dan sudah ada rekan kami,
Produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela di kawasan Tendean.
Halo, selamat sore. Bella, sejauh ini apakah masih ada api di sana? Bagaimana upaya pemadaman di sana, Bella?
Ya, selamat sore Bram. Betul sekali, tepatnya sekarang pukul 5 lewat mungkin setengah 6 sore. Ini memang sejak pukul
17.20 waktu Indonesia Barat di depan halte Tendean, Jakarta Selatan.
Ini memang ada percikan api dan asap yang begitu banyak.
Menurut dari keterangan para petugas halte Tendean ini, memang awalnya terlihat ada asap begitu dari arah dalam halte sendiri.
Dan sampai saat ini memang sedang, saya akan menunjukkan sedikit, Bram.
Ini lagi ada didinginkan ataupun bantuan.
Dari sejumlah petugas pemadam kebakaran yang mungkin 5 menit ini baru hadir ataupun baru tiba di halte Tendean.
Ini ada dua mobil pemadam kebakaran yang saat ini bertugas langsung ke Halte Tendean, Jakarta untuk membantu untuk pemadaman api sendiri.
Bram, saya mau menginfokan sedikit, memang ini di depan lalu lintas di depan halte Tendean ini sekarang dihentikan.
Karena memang sampai saat ini masih proses untuk memadamkan api begitu.
Nah, saat ini ada lagi satu mobil pemadam kebakaran dari arah Gatot Subroto.
Dari arah Gatot Subroto ini yang baru saja tiba untuk membantu pemadaman api di kawasan Hotel Tendean Jakarta di depan gedung Trans TV dan juga Hotel Mercure.
Dan saya akan menginfokan sedikit.
Dan saya sudah ada saksi ataupun petugas dari Transjakarta sendiri.
Yang saat ini sudah bersama saya dengan Pak Bram, Pak Bambang Hemantoni.
Pak Hermanto, ini tadi kan sekitar 15.20 ya Pak ya?
Ini pemadam kebakaran sekarang sudah hadir.
Tadi bisa diinfokan sedikit Pak, bagaimana tadi sejak awal seperti apa Pak?
Motor di sini.
Di samping belakang ada asap.
Ke aparat, saya sudah upayakan juga ke aparat.
Pak, ini kan sekarang berarti infonya tadi kan awal ada asap begitu.
Tidak, dikarenakan memang dari layar layar TV yang ada di halte Tendean.
Karena tadi ada beberapa saksi yang melihat itu keluar percikan apinya dari halte dari layar TV begitu.
Oke.
Ini kan berarti kan semua pergerakan ataupun.
Perjalanan dari Transjakarta yang menuju halte Tendean ini yang akan berhenti di sini sekarang dihentikan.
Berarti Transjakarta yang berada dari atas jalan ini, flyover atas ini memang dihentikan dan akan diputarkan di Rawa Barat begitu ya, Pak?
Tadi kebetulan sudah hadir nih Pak, sudah bantu untuk memadamkan.
Api di sini.
Nanti memang ini evakuasi sampai pukul jam berapa?
Apakah tadi ada luka-luka ataupun ada korban di dalam petugas ataupun dari masyarakat yang naik?
Berarti sudah bisa dipastikan dari awak Transjakarta sendiri dan juga masyarakat yang akan naiki Transjakarta di Tendean ini tidak ada korban jiwa ataupun korban luka-luka begitu?
Berarti saat ini sedang ada pemadaman.
Berarti ini selanjutnya.
Pukul berapa?
Kira-kira nanti akan jalur dibuka kembali.
tutup berapa pak
Pemadam selesai.
Terima kasih ya Pak, selamat bertugas kembali. Semoga tetap aman ya Pak di sini ya Pak ya. Terima kasih Pak.
Ya, Bram, jadi begitu memang kalau misalnya kita melihat ini sedang lagi proses untuk.
Dipadamkan begitu api-apinya. Kalau misalnya tadi Anda melihat di layar kaca, ini masih ada api. Kalau sekarang saya bisa memastikan bahwa dari depan halte Tendean ini sudah tidak terlihat adanya api atau bahkan percikan yang keluar dari area dalam halte Transjakarta di Tendean Jakarta Selatan.
Dan memang tadi infonya, karena sekarang sekitar pukul jam 6 kurang, ini kan memang mobilitas masyarakat Jakarta ini akan pulang selesai kerja begitu.
Dan memang untuk perjalanan ataupun.
Jalur Transjakarta yang dari arah
Tirtayasa ataupun dari arah Blok M ini dihentikan dulu dan langsung diputarkan di Rawa Barat, jadi tidak ada yang berhenti di halte Tendean.
Memang sampai saat ini tidak bisa dipastikan kapan Transjakarta di halte Tendean ini akan kembali beroperasi.
Karena misalnya Anda bisa melihat ini masih proses untuk pemadaman api dan.
Gatot Subroto yang akan mengarah ke Trans TV ini memang sedang ditutup dan masih akan ada lagi.
Tadi menurut keterangan dari berbagai saksi yang ada di TKP ataupun di halte Tendean ini tidak ada korban luka ataupun korban jiwa yang ada di halte Tendean ataupun kebakaran di halte Tendean.
Sekitar tadi pukul 17.20 ini ada terlihat adanya percikan dan juga ada.
Asap begitu dari arah dalam.
Halte Transjakarta ataupun yang ada di halte Tendean Jakarta Selatan.
Dan memang sampai saat ini proses.
Pemadam kebakarannya masih terus membantu untuk menghentikan api ataupun percikan yang ada di area dalam.
Bella, kami akan mencoba menghubungi Anda nanti kembali untuk mengupdate bagaimana kondisi pemadaman hingga rekayasa lalu lintas yang berada di kawasan.
terima kasih atas laporan anda bella mulahela
Terima kasih atas laporan Anda, Bella Mulahela.
Melaporkan langsung dari kawasan Tendean, Jakarta.
Selamat kembali bertugas dan tetap jaga keselamatan.